Seorang sopir truk mendatangi petugas di pelabuhan penyeberangan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Ia adalah salah satu dari ratusan sopir pengangkut logistik yang menggelar aksi protes di checkpoint COVID-19 di Terminal Sri Tanjung Kalipuro,
Lantaran diwajibkan menjalani rapid test secara mandiri.
Para sopir mengaku keberatan dengan rapid test secara mandiri.
Sebab mereka harus mengeluarkan biaya 300 hingga 400 ribu rupiah untuk menjalani rapid test.
Rapid test ini wajib dijalani setiap 7 hari sekali, meski sopir telah melakukan tes serupa di daerah asalnya.
Meski sudah diprotes para sopir, pihak Dinas Perhubungan Provinsi Bali menyatakan tetap akan menghapus rapid test gratis.
Kita dalam proses transisi yang tadinya rapid itu dilakukan oleh pemerintah, sekarang secara bertahap itu semua pelaku perjalanan itu memang.
Harus rapid secara mandiri.
Ini tentu saja ada yang menanggung jawabi kan, jadi pihak pemilik kendaraan, pemilik muatan juga harus ikut bertanggung jawab bersama-sama.
Jangan semuanya dibebankan kepada supir.
Akibat aksi mogok para sopir, sejumlah truk pengangkut logistik memadati terminal checkpoint hingga ke jalan raya sejauh 2 km. Cofi Zamani.